Front Pembela Islam membeberkan kondisi 6 jenazah anggota Laskar FPI yang ditembak mati pihak kepolisian.
Menurut kuasa hukum FPI Aziz Yanuar, keenam jenazah memiliki bekas luka tembak yang sama yang mengarah ke jantung.
Ia juga menyatakan ada luka yang diduga bekas penganiayaan.
Sebelumnya, 6 jenazah tersebut diserahkan pada Selasa 8 Desember setelah ditahan untuk diautopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jasad di antaranya telah dimakamkan di Megamendung, Jawa Barat.
Sedangkan satu jenazah lain dimakamkan di Jakarta Rabu 9 Desember.
Seluruh jenazah syuhada terdapat lebih dari satu lubang peluru.
Kemudian yang kedua, bahwa tembakan terhadap para syuhada tersebut memiliki kesamaan sasaran, yaitu semua mengarah tembakannya ke arah jantung para syuhada.
Kemudian yang ketiga, dilihat dari bekas tembakan menurut para ahli yang hadir pada pemandian jenazah.
Bahwa para syuhada tersebut ditembak dari jarak yang cukup dekat.
Kemudian juga bahwa menurut para ahli yang hadir.
Tembakan ke arah jantung para syuhada tersebut dilakukan ada yang dari depan, ada yang dari belakang.